Baik para warga, saya sudah membagi regu-regu, grup-grup.
Supaya efisien bisa menangkap si vampir itu.
Siap, Pak RT.
Semangat Pak Rete, semangat.
ayo kita berangkat sekarang yuk
Naon deui atuh Bu Menik?
Saya udah buatin.
Demi warga, saya harus menutup museum ini secara sementara.
Sampai peti mati vampir ini kita temukan.
Dan bisa kita kembalikan.
Ke museum ya.
Kelamaan.
Pak RT, kenapa harus sementara, Pak RT?
Kalau ditutup selamanya dong Pak RT.
Pak RT, saya setuju banget nih Pak RT.
Kalau museum ini ditutup selamanya.
Soalnya bikin horor warga, Pak RT.
Betul sekali.
Gini, Pak Diman, para warga.
Menurut saya mah keputusan Pak Rete untuk menutup museum sementara aja udah cukup.
Karena kita semua itu justru harus fokus untuk mikirin gimana caranya nangkep si vampir yang udah meresahkan kampung.
Apa lagi?
Baik para warga, saya sudah membagi regu-regu, grup-grup supaya efisien bisa menangkap si vampir itu.
Siap, Pak RT.
Semangat, Pak Rete.
ayo kita berangkat sekarang yuk
siap pak rete
Pak RT.
Naon?
Atuh Bu Menik.
Saya udah buatin kalung bawang putih.
Biar pemburu-pemburu vampirnya pada selamat.
saya tidak mau pakai
saya tidak mau pakai
Bukan buat nasi goreng ya, Bu.
Dikalungin kayak pembalap.
Saya emang nggak percaya dak kalau bawang putih itu bisa buat nakut-nakutin vampir.
Emang vampirnya hipertensi dikasih bawang putih?

emang pampirnya ipertensi dikasih bawang putih
Mencegah itu kan lebih baik daripada mengobati.
Emangnya Bu Ranti mau darahnya habis diisap sama vampir?
Berbicara soal mencegah, saya pun sebenarnya punya pencegahan atau punya senjata untuk bisa melawan vampir itu.
Menurut yang saya baca di Mbah Google, vampir itu takut sama perak.
itu mah buat mangan ya pak
Kenapa bawanya sendok sama garpu?
Pak Rete mau ke restoran Padang.
Vampir takut sama perak-perak begini.
Mata Pak Rete kotokan meureun.
Di mana mana yang takut sama perak itu bukan vampir, tapi manusia serigala.
Sama lah, ada taringnya juga.
Ya beda tuh ari Pak Rete.
Ya, kumaha Pak Rete we lah lieur.
Udah, saya berangkat dulu.
Gimana sih? Yang satu bawa sendok garpu, yang satu bawa bawang putih.
Semua udah pada stres.
Mendingan pulang ambil jahitan terus dianterin ke rumah ibu-ibu.
Mana vampirnya?
nih dia nih pampirnya
Waduh, gede banget vampirnya.
Tapi gimana caranya, Pak RT?
Pada lari gimana sih?
Udah punya senjata masing-masing.
Aduh, jangan lihat saya dong, Om Vampir.
Baik para warga.
Saya sudah membagi regu-regu, grup-grup.
Supaya efisien bisa menangkap si vampir itu.
uh kita sonra ada
Ah, Pak RT. Naon deui?
Saya udah buatin kalau.
បង។
Saya nggak mau pakai, saya.
Pakai bau, bau. Bukan buat nasi goreng ya, Bu ya? Yaudah.
Nih, Dikalungin kayak pembalap.
Saya emang nggak percaya dak kalau bawang putih itu bisa buat nakut-nakutin vampir. Emang.
Vampirnya hipertensi dikasih bawang putih. Mencegah itu kan lebih baik daripada mengobati.
Emangnya Bu Ranti mau darahnya habis diisap sama vampir? Ih. Berbicara soal mencegah, saya
Pun sebenarnya punya pencegahan atau punya senjata untuk bisa melawan vampir itu.
Menurut yang saya baca di Mbak Google, vampir itu takut sama perak.
Itu mah buat mangan ya, Pak.
Kenapa bawanya sendok sama garpu?
Pak Rete mau ke restoran Padang.
Ih, baca di Google, vampir takut sama perak-perak begini.
Mata Pak Rete kotokan meren.
Di mana mana yang takut sama perak itu bukan vampir, tapi manusia serigala.
Sama lah, ada taringnya juga.
Ya beda tuh ari Pak Rete.
Kumaha Pak Rete we lah lieur.
Ah, udah, saya berangkat dulu.
Ya wes, bubar jalan.
Yang satu bawa sendok garpu.
Yang satu bawa bawang putih.
Semua udah pada stres.
Mendingan pulang ambil jahitan terus dianterin ke rumah ibu-ibu.
nih dia nih vampirnya
Waduh, gede banget vampirnya.
Tapi gimana caranya, Pak RT?
Mati lo, rasain.
Hei, pada lari gimana sih?
Udah punya senjata masing-masing.
Aduh, jangan lihat saya dong, Om Vampir.
Pokoknya kalau udah kayak begini.
Gua kagak takut.
Lah podo karo aku.
Pokoknya kita malam ini mesti tangkap si vampir itu.
Ini semua demi nama baik Hansifer.
Demi kenyamanan kampung bumi asli kita tercinta.
Coba itu Bang Bos.
Pokoknya ya, mau pampir, bapaknya pampir.
Kalau udah ada kayak gini nih bawang putih.
Semuanya pada cabut.
Nih, lihat ini.
Pantek sama palu.
Gede banget tuh pakunya.
Itu di gudang Pak RT.
Yuk kita cek yuk.
Tenang, gue baca mantra.
Bur badebur lagi pot.
Ada orang makan bubur.
Tiga. Dua.
2, 1.
Ih, apa-apaan sih kalian?
Main pukul-pukul aja sembarangan.
Ternyata tuh aku salah sasaran.
Iya, kirain kita vampir.
Kalian gak bisa bedain antara vampir sama orang cantik.
Mirip dikit segitu.
Gak tahu apa.
Ditarik sama benang gelas.
Kenceng gini muka saya.